Adalah waktu yang paling tepat untuk Anda menyaksikan film.
Tapi sayangnya film ini belum muncul di bioskop-bioskop.
Sekarang masih Batman versus Superman.
Ya, ini masih trailer untuk Anda.
Akan muncul sebuah film di tahun 2016 ini yang bertitle Deepwater Horizon.
Ya, kalau kita ingat, film ini sebenarnya berdasarkan peristiwa nyata.
Yang terjadi pada rig minyak di Teluk Meksiko pada tahun
Nah, film ini adalah salah satu pemerannya adalah Mark Wahlberg.
Mark akan menghadapi salah satu bencana buatan manusia terbesar dalam sejarah dunia.
Kejadian yang terjadi pada April 2010 itu telah merenggut nyawa 11 petugas rig minyak di Teluk Meksiko.
Akibat kejadian ini diperkirakan 4,2 juta barel minyak tumpah ke Teluk Meksiko.
Rencananya film ini akan diputar perdana pada 30 September mendatang.
Jadi Desi, bersabar saja.
Iya, masih lama ini. Tapi ini.